Penambahan kasus positif COVID-19 pada hari Jumat 13 November 2020 kemarin mencapai rekor tertinggi.
Selama pandemi COVID-19 melanda Indonesia.
Kasus baru terjadi 2 pekan setelah libur panjang.
secara keseluruhan jumlah kasus positif mencapai empat ratus lima puluh tujuh tujuh ratus tiga puluh lima
Dengan kasus aktif mencapai 57.604 orang.
Angka kesembuhan mencapai 3.010 pasien dengan jumlah orang yang meninggal dunia bertambah 104 jiwa.
Jumlah orang yang dites pada Jumat sebanyak 37.892 orang.
Artinya dengan jumlah kasus positif sebanyak 5.444, positivity rate mencapai 14,37%.
Angka ini menunjukkan bahwa pandemi COVID-19 di Indonesia masih belum terkendali.